Daripada minta bokap buat kasih pinjaman ke Raya.
Mendingan gue minta Adriana aja.
Toh duit yang ada di Adriana juga masih duit bokap.
Ah, gak usah, Pi.
Oh iya, pasti maksud dia dia minta upah karena gue nitipin kado buat Boy ke dia.
Makasih ya udah beliin sepatu yang mahal banget buat Boy.
Tapi ukurannya tuh gak pas, Ma.
Tapi boy gak boleh kayak gitu tau.
Boy, kenapa sih kamu pakai ngasihin kado mama ke orang lain?
Kamu tahu nggak? Kado-kado itu kan mahal.
Celana yang Papa kasih.
Itu harganya 5 juta, Boy.
Kok pada mahal-mahal ya hadiahnya ya, Pak?
Celana itu boy gak suka modelnya pa.
Jadul banget modelnya, Pa.
Udah kamu bujuk mama sana.
Ya, supaya mama gak marah-marah.
Sama anak sendiri juga.
Udah deh gini aja deh, Ma.
Boy akan ngelakuin apa aja.
Yang penting mama maafin Boy.
Dan mama gak usah ngambek ngambek lagi.
Kamu serius mau ngelakuin apa aja?
Supaya mama gak ngambek.
Yang penting mama maafin Boy.
Asal Boy mau dinner sama Adriana.
Gak mau nih.
Ma, yang lain dong, Ma. Masa sama Adriana sih?
Enggak, enggak.
Gak ada yang lain.
Pokoknya sekarang itu yang berlaku.
Kalau enggak mama ngambek nih.
Bener kamu mau?
Aduh, anak mama paling baik sedunia.
Yaudah, mama yang akan aturin tempat dan waktunya.
Makan malam dengan Adriana.
Mama meeting lah, meeting.
Ini sepatu dan celana.
Saya balikin aja, juragan.
Nggak tega saya nginjeknya, Juragan.
Udah gak perlu.
Pakai aja lagi itu celana sama sepatu.
Celananya saya buka aja, juragan.
Udah gak usah.
Ibu itu sebenarnya bohong.
Iya, mana mungkin dia mau beliin sepatu harganya 10 juta.
Saya tahu kok.
Itu paling belinya di pasar.
Iya, di pasar kan banyak yang model kayak gini.
Suka dilihat di pinggir-pinggir jalan.
Pakai aja lagi.
Udah baikan nih.
Papa kepo tau.
Mulai hari ini jangan pernah pakai sepatu itu di depan saya.
Eh, jangan lupa.
Bawain dulu tas saya ke mobil.
oh sadaqah teman
Lagi siap-siap mau balap.
Yah, kok lo gak ngabarin gue sih?
Gak apa-apa kok, Re.
Eh, Re, doain gue ya.
Pasti, gue pasti bakal doain lo supaya menang.
Tapi yang paling penting lo harus selamat dulu ya.
Gue belum tahu, Rek.
Lo ada masalah apa sih?
Kok suara lo kayak gak semangat kayak gitu?
Gue sih pengennya cepet-cepet balik Jakarta.
Tapi kemarin gue dapet musibah nih.
Mogenya bokap gue.
Bokap lagi kumat manjanya.
Alhasil tabungan gue yang dipakai.
Gue pikir lo ada masalah.
Kalau masalah uang, ntar gue bisa bantu deh.
Pas banget gue lagi ada peluang nih.
Ntar kalau misalkan gue udah dapet fee dari balapan.
Udah pokoknya gue mau lu konsen aja buat pertandingan lo.
Pokoknya lo jangan sampai kalah.
Karena banyak pikiran.
Satu hal lagi.
Jangan mikirin cowok terus.
jangan mikirin cowok terus
Nah, gitu dong.
Jadi kan gue dengernya juga enak kalau lo semangat.
Lo emang bener-bener sahabat.
Terbaik gue deh.
Udah, pokoknya sekarang lo konsen.
Oke, siap pokoknya.
oh iya pasti maksud dia dia minta upah karena gue nitipin kadu buat boy ke dia
Duit yang ada di.